PT Pelayaran Nasional Indonesia Persero atau PELNI menyiapkan 26 armada untuk Lebaran tahun ini.
Armada disiapkan di antaranya untuk rute-rute sibuk seperti Batam Belawan, Makassar Nusa Tenggara Timur hingga Kumai Semarang.
Selain 26 armada dengan trayek Nusantara, Pelni telah menyiapkan 47 armada kapal perintis.
Untuk melayani pemudik ke 305 pelabuhan dengan 4.620 rute dari pulau-pulau besar menuju pulau terpencil dan terluar.
Kapal turut dilengkapi fasilitas BTS untuk memudahkan komunikasi para penumpang.
Meskipun tren penumpang kapal terus menurun tiap tahunnya,
PT Pelni menyiapkan 53.673 kursi setiap hari selama masa Lebaran yang dimulai sejak 30 Mei hingga 30 Juni mendatang.
Puncak arus mudik itu biasanya H-4 sama H plus 15, H plus pulangnya ya, baliknya ya. Kalau penumpang yang mau balik itu biasanya H-6 sampai H-2.
H-1 sudah nggak ada itu. Gitu.
Kenaikan penumpang diperkirakan kalau kemarin itu sekitar 6%.
Ya, ini karena semua sudah lancar mungkin sekitar 4%, 5%.
Kenaikan ya, kenaikan untuk peak season ini.
Kalau dibanding Ramadan tahun lalu?
Dan tahun lalu kemarin diperkirakan minus 2.
Ternyata kemarin secara keseluruhan.
Jumlahnya kemarin sekitar 574 ribu.
Nah, sekarang kita siapkan dalam satu seat semua itu seluruh kapal itu sekitar 53.000.
Di dalam kurun waktu peak season sekitar.